Di sekitar 875 sekolah dasar dan 379 sekolah menengah pertama.
Untuk sekolah tingkat SMA diatur oleh Dinas Pendidikan Provinsi Jawa Timur.
Kepala Dinas Pendidikan Kota Surabaya Yusuf Masruh mengungkapkan Pemkot Surabaya masih menunggu hasil asesmen Mendagri.
Selain itu, pihaknya berencana mengundang perwakilan sekolah, komite sekolah, Dewan Pendidikan, dan Satgas COVID-19.
Untuk membicarakan mekanisme pemberlakuan PTM 100%. Saya keliling beberapa sekolah, ada SD, ada SMP, namanya bagus. Contohnya.
Meski membutuhkan waktu untuk sosialisasi kepada orang tua dan siswa.
Kepala Sekolah SMP Negeri 3 Surabaya, Sukarjo, meyakini anak-anak siap.
Juga disambut baik oleh orang tua dan siswa.
Sementara di Bogor, Jawa Barat, seluruh sekolah juga mulai melaksanakan kegiatan belajar.
Di sekolah pada Senin kemarin dengan protokol kesehatan ketat.
Seperti siswa SMP Negeri 2 Kota Bogor, siswa yang datang ke sekolah masih dibatasi.
Mereka yang tidak dapat giliran hadir di sekolah mengikuti kegiatan secara daring.
Karena belajar di rumah itu agak bingung ya.
Jadi di sekolah tuh jelasinnya lebih lengkap dan sekolah tuh jadi ketemu teman-teman gitu.
Dinas Kesehatan akan mengevaluasi kegiatan belajar tatap muka di sekolah setiap pekan.
Menurut catatan Satgas Covid Kota Bogor,
Jumlah kasus COVID harian saat ini di bawah 100.
Pada puncak penularan Omikron, kasus positif sempat berjumlah 1.000 per hari. Tim Liputan CNN Indonesia.